Pada awal pandemi dan selama pembatasan sosial berskala besar,
Toko mobil bekas KJM Garage di Blok M, Jakarta Selatan.
Sempat menjual hanya 14 mobil dalam sebulan.
Padahal sebelum pandemi, KJM Garage menjual rata-rata 20 sampai 28 mobil bekas setiap bulan.
Karena tak banyak orang bisa datang melihat-lihat.
KJM Garage memindahkan showroom atau ruang pamernya ke media sosial.
Setelah PSBB memasuki transisi, perlahan-lahan ada kenaikan penjualan.
Namun tetap kurang dari 20 mobil bekas per bulan.
Gara-gara kita penjualan turun itu satu yang mungkin banyak di luar sana yang di PHK.
Jadi mungkin orang pada nahan duit.
Terus kedua juga kita juga sempat tutup karena PSBB kan mall, semua mall-mall apa segala macam itu tutup.
Dan itu menurut saya sangat-sangat susah sih untuk penjualan kita.
Nah, sisanya itu dari orang-orang lewat.
Turunnya angka penjualan juga dialami penjual mobil bekas Eurostar Garage.
Kita kebanyakan jualnya online ya, bahkan beberapa kali pas lagi lockdown kemarin.
Kita banyak jual mobil, nggak ketemu dengan customernya.
Kita via call, ya video call, kita kirim bahkan sampai ke.
Sampai ke Nias.
Penjualan di pandemi sih menurun ya, tapi nggak terlampau banyak.
Menurut pengamat otomotif Ridwan Hanif, ekonomi yang lesu akibat pandemi membuat daya beli masyarakat menurun.
Saat-saat seperti ini adalah waktu yang tepat untuk membeli mobil bekas.
Namun tidak pas untuk menjual mobil.
Untuk mobil yang general ya, tapi kalau untuk mobil baru itu harga masih tetap.
Mungkin diskonnya bisa lebih tinggi.
Cuma ya itu kembali lagi. Biasanya kan orang beli mobil itu kan secara kredit ya.
Nah, karena sekarang leasing juga lagi susah untuk approve-nya, sehingga penjual itu dropnya itu luar biasa.
Ridwan Hanif memberi tips untuk mereka yang tertarik membeli mobil bekas.
Pertama, pastikan dokumen seperti BPKB dan STNK asli.
Dan pastikan mobil tidak pernah terendam banjir ataupun pernah terlibat kecelakaan.
Tiga, periksa aksesoris dan interior.
Dan keempat, cek kilometer dan tahun pembuatannya.
Diayu Lestari, Septiadi Pradana, Jakarta.